Jangan ditinggalkan jenazahnya. Ayo dibawa lagi, dibawa lagi.
Takut, Pak Ustadz. Takut disunduk sapi.
Saya nggak mau ambil resiko, Pak Ustadz.
Bapak-bapak, jenazah ini harus kita bawa pulang lagi ke rumah.
Ada makhluk, makhluk hitam.
Malu kita mah apaan?
Apaan sih, Mas?
Gak ada apa-apa, Mas, cuma kita berdua di kamar ini.
ibu bisa weh panggil dia

Aku
Aku
Aku
kita harus melakukan ini
itu apaan yang ini pak ustadz
manjay call me
Woi.
Kenapa, Mas? Mas! Mas! Tolong! Tolong! Mas! Tolong!
Assalamualaikum. Ada apa ini?
Saya nggak tahu, kayaknya dia kecelakaan, Pak Ustadz.
Kita bawa ke rumah sakit, Pak Ustadz, tolong.
Bismillahirrahmanirrahim.
Astagfirullahaladzim, berat banget ini.
Jenazahnya berat sekali, Pak Ustadz.
Seperti menyatu ke kerandanya, Pak Ustadz.
Jadi ini gimana, Pak Ustadz?
Sebentar, bapak-bapak, minggir dulu sebentar ya.
Bapak-bapak, coba diangkat lagi sekarang.
Baik, Pak Ustadz.
Pak Ustadz, mulut mayatnya mengeluarkan busa, Pak Ustadz.
Ya sudah, coba dibersihkan lagi, dimandikan lagi coba.
Baik.
ya baik baik ustadz
Jangan ditinggalkan jenazah.
Takut, Pak Ustadz. Takut disunduk sapi.
Saya nggak mau ambil resiko, Pak Ustadz.
Bapak-bapak, jenazah ini harus kita bawa pulang lagi ke rumah.
Harus kita bersihkan lagi dari kotoran sapi.
Karena tidak bisa dimakamkan kalau dalam keadaan kotor seperti ini.

Bapak, ibu-ibu, sekarang bersihkan dulu bambunya dan segera kita bawa mayatnya ke rumah sakit.
Untuk membersihkan dan mencabut bambu yang tertancap di tubuh mayatnya.
Bersihkan. Baik, Pak Ustadz, baik, Pak Ustadz.
Tolong dibantu, suster.
Sekarang bawa jenazah ini ke ruang operasi saya.
Saya akan bertanggung jawab untuk mengoperasinya.
Kami telah berhasil mengeluarkan potongan bambu dari jasad.
Alhamdulillah.
Kasih, dok.
Sama.
Sama, Bu.
Kami permisi dulu.
Tolong sekalian jenazahnya dikeluarkan.
Bapak-bapak tolong dibantu ya.
Lihat Pak Ustadz.
Cuaca yang buruk sekali, Pak Ustadz.
Mana awannya gelap banget, Pak Ustadz.
Mau ada badai.
Kenapa jenazah ini banyak musibahnya, Pak Ustadz?
Iya, Pak Ustadz.
Udah mah keseruduk.

ya sudah bapak bapak
Sudah, bapak-bapak.
Insya Allah tidak terjadi apa-apa.
Dan semua yang dialami oleh almarhum.
Insya Allah ada hikmahnya.
Dan sekarang kita harus tetap memakamkan jenazah ini.
Dan harus mempercepat langkah kita.
Sepertinya memang bakal terjadi hujan, Pak Ustadz.
Mana cuacanya dingin banget, Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz.
Kayak nggak seperti biasanya, Pak Ustadz.
Bapak, ibu-ibu, tenang.
Sekarang kita kembali ke masjid.
Mari kita kembali ke masjid.
Iya, Pak Ustadz.
Ya Allah, tolong hentikan hujan es ini ya Allah.